Sebagian besar timah di dunia berasal dari Pulau Bangka, Provinsi Bangka Belitung.
Yang produksi dan pengelolaannya dilakukan BUMN PT Timah Persero.
CNN Indonesia diajak melihat salah satu tambang timah primer open pit milik PT Timah.
Yang cadangannya diprediksi segera habis dalam 6 tahun mendatang.
Tambang primer di Pemali, Kabupaten Bangka memakai sistem open pit.
yang dimulai pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Lalu ditutup pada 1992, kemudian pada 2009 dibuka kembali.
Disebut tambang primer karena memerlukan aktivitas pengerukan dalam.
Yang membentuk kawah raksasa.
Maksudnya, timah dikeruk menggunakan alat berat.
Tetapi masih bercampur tanah, pasir, dan batu.
Setelah dilakukan proses pencucian dan didapat timah berkadar 60%,
Timah tersebut diolah di Muntok, Bangka.
Inilah aktivitas tambang di tambang timah milik PT Timah.
Pemali, Kabupaten Bangka.
Di mana di lahan sekitar 300 hektar ini menghasilkan 60 ton timah setiap bulannya.
Setelah dieksploitasi selama 10 tahun.
Cadangan timah di sini diperkirakan akan habis dalam 6 tahun ke depan.
Dan rencananya akan direklamasi menjadi sumber air bagi rakyat.
Cadangan timah yang tersisa diperkirakan hanya sekitar 17.000 ton dalam 6 tahun mendatang.
Sehingga kemampuan produksinya pun akan menurun perlahan.
Menjadi di bawah 6.
Ton per bulan.
Nanti reklamasinya akan digunakan sebagai embung, sebagai jebakan air.
Tentunya kalau ditutup tanah sangat tidak mungkin.
Jadi biar aja tetap menjadi sebuah jebakan.
Dan reklamasinya nanti tentu menjadi sumber air masyarakat sekitar.
Tapi tentu ada sebuah proses treatment menyangkut masalah kualitas air baku mutunya.
Salah satu yang mulai menunjukkan hasil reklamasi yang baik adalah
Tambang open pit air jangkang PT Timah di Desa Riding Panjang,
Di lahan seluas 37 hektare ini,
Dibentuklah Kampung Reklamasi Air Jangkang mulai 2015.
Di dalamnya terdapat danau,
Tanaman sayur dan buah-buahan.
Konservasi satwa dilindungi,
Serta penangkaran buaya.
Semuanya bisa dinikmati gratis oleh publik.
Sesuai dengan Peraturan Kementerian ESDM tahun 2018.
PT Timah harus menyetorkan dana jaminan kepada pemerintah sebesar 20 miliar rupiah.
Untuk kepatuhan membangun reklamasi.
Dalam bentuk lain.
Karena di Bangka Belitung kebanyakan wisatanya adalah wisata pantai.
Jadi kita coba kembangkan kegiatan reklamasi ini.
Sebagai salah satu destinasi alternatif wisata di Pulau Bangka.
Kemudian di tahun 2018 ada aturan dari Kementerian SDM.
Bahwa reklamasi itu boleh bentuk lain.
Jadi sejalan dengan konsep tadi.
Jadi nanti areal ini akan kita majukan.
Kita usulkan untuk dinilai sebagai bentuk kegiatan reklamasi bentuk lain gitu.
Agar sebenarnya jaminan PT Timah sudah ditempatkan.
Jaminan reklamasi itu bisa kita tarik kembali.
Indonesia merupakan produsen timah terbesar kedua setelah Tiongkok.
Dengan banyaknya jumlah tambang milik PT Timah,
Baik di darat maupun di laut.
Sudah sepatutnya good mining practice dijalankan oleh perusahaan pertambangan.
Agar reklamasi bisa terwujud dengan baik.
Ini adalah peliputan CNN Indonesia atas undangan Jakarta Future Exchange di tambang milik PT Timah.
Desyari Tonang, Warsa, Bangka.